Ini adalah alat ukur curah hujan manual yang kini tersedia di seluruh kelurahan DKI Jakarta.
Meski memiliki tampilan sederhana, alat ukur curah hujan ini memiliki manfaat yang sangat besar.
Berbentuk tabung, di dalamnya dilengkapi alat ukur satuan milimeter.
Alat ukur ini mampu mengukur curah hujan yang turun.
Tetesan hujan yang masuk ke dalam tabung akan ditampung sehingga curah hujan yang turun dapat diukur.
Hasil pengukuran curah hujan kemudian dilaporkan ke website pantaubanjir.jakarta.go.id.
Pelaporan curah hujan dilakukan sebanyak 3 kali untuk memonitor jika nanti terjadi potensi banjir.
Jika dalam waktu 1 x 24 jam curah hujan melewati ambang batas daya tampung selokan,
Maka petugas siaga bencana di kelurahan bisa bersiap diri menghadapi bahaya banjir.
Jarak kerjanya jadi setiap jam 7 pagi, jam 3 sore, sama jam 11 malam kita lihat jumlah mililiter air yang ada dalam.
botol, terus kita baca, terus kita input di pantaubanjir.jakarta.go.id.
Di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan, alat ukur curah hujan yang terpasang adalah mode digital.
Sebagai daerah langganan banjir, alat ukur curah hujan digital diyakini akan lebih membantu sebagai peringatan dini bahaya banjir ketimbang versi manual.
Alat versi digital ini menggunakan sensor untuk mengukur curah hujan yang turun.
Hasil pindaian sensor kemudian ditransmisikan ke gawai dan akan muncul data curah hujan.
Ini adalah alat ukur curah hujan manual dan ini adalah alat ukur curah hujan digital.
Keduanya sama-sama memiliki fungsi yang sama, yaitu untuk mengukur curah hujan.
Namun untuk yang fungsi manual ini, petugas kelurahan harus memonitor langsung ke TKP untuk melihat berapa curah hujan yang turun di hari itu.
Namun untuk yang digital, petugas kelurahan tidak perlu datang melihat langsung, namun bisa memonitor dari gawai yang saya pegang ini.
Jadi cukup memonitor dari
Dalam kantor itu bisa ketahuan berapa curah hujan yang turun di hari itu.
Dan kedua data tersebut nanti sama-sama akan diteruskan ke BPBD, sehingga dari BPBD bisa menentukan apa respon yang harus diambil jika memang curah hujan sangat tinggi.
Di Kelurahan Bukit Duri, ambang batas daya tampung saluran air adalah 100 ml per detik.
Jika curah hujan melebihi 100 ml per detik, maka luapan air akan terjadi.
Kurun waktu dari Bogor, Depok itu 8 jam kemari.
Itu ada waktu.
Untuk berbenah-benah warga kita.
Apa yang disiapkan, apa yang dirapikan, apa yang dibawa ke tempat yang aman.
Jadi nggak tergesa-gesa gitu.
Lurah Bukit Duri Ahmad Syarif menjelaskan memasuki musim penghujan, pasukan siaga bencana sudah dipersiapkan sejak dini.
Kelurahan Bukit Duri memiliki 30 orang personil Kampung Siaga Bencana, 20 orang Tagana, 48 orang pasukan Oranye, dan 30 orang relawan siaga bencana.
Kelurahan Bukit Duri juga akan dilengkapi dua unit perahu fiber untuk evakuasi warga.
Unit mobil damkar, 1 unit pompa air, 1 unit genset, serta dapur umum.
Jika banjir kiriman dari Bogor atau karena curah hujan ekstrim terjadi.
Kelurahan Bukit Duri sudah siap merelokasi warga ke posko pengungsian.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.